Dan Anda sudah menuju ke kota Bandung?
Yang berdiri pada 1198 atau masa Hindu Buddha.
Atau seperti apa? Mungkin Andrew bisa menceritakan lagi.
Dan sampai jumpa di lain kesempatan.
Jadi kalau waktu pandemi COVID itu berada pada puncak.
Jadi makanya saya bilang bahwa kita merespon yang sangat diperlukan masyarakat saat ini.
Saat ini kita belum memiliki obat ya.
Tanggal berapa pelaksanaannya? Tanggal Oktober tanggal 14.
Kalau sehat kan otomatis semuanya bisa dilakukan.
Lima orang ini yang awalnya tuh ngasih
Ada juga pilihan sate ayam, sop kambing, dan ayam bakar.
Tapi dari bayi sampai anak umur 7 tahun.
menjadi tour guide bagi para wisatawan
Nah, di 2015 pandangan saya beda.
Mesir kenapa menutup pintunya agar pengungsi-pengungsi Palestina bisa masuk ke Mesir?
Oke, Bu Susi, di pihak Israel kita tahu bahwa Amerika Serikat adalah pendukung terbesar.
Tapi karena presiden itu bekerja dengan detail, maka kita kan harus lebih detail.
Ini harus direndam dulu kurang lebih selama 1,5 jam.
Gimana alotnya setiap orang punya.
Di tengah mayoritas penduduk Kota Denpasar beragama Hindu,
Terus kita juga melihat bahwa kalau kita mau ASEAN itu remain matter.
Hari ini 15,6, 15,7 gitu ya kalau kita melakukan importasi.
Jadi tidak semata-mata beliau ingin melegalkan itu.
Lebih concern dengan pencegahan kan.
Ada satu proses negosiasi.
Sirkuit ini kami bangun hanya dalam waktu yang sangat singkat, hanya 2 bulan.
Ketika Presiden Joko Widodo, anggota kabinet, dan ribuan orang memperingati detik-detik proklamasi kemerdekaan.
Minta pengampunan Tuhan, ampuni aku.
Teksturnya dari yang cair akan menjadi seperti yogurt.
Untuk sekarang alhamdulillah setelah dibimbing sama Bu Irul, ibu-ibu ini semua yang ada di sini ini.
Tradisi ini tetap dipertahankan hingga kini.